Tak baik itu. Iya, Pak. Lo bisa juga, Man.
Saya sudah menyeleksi permainan kalian.
Dan keputusan saya ini tidak bisa diganggu gugat.
Jadi yang terpilih untuk masuk dalam tim inti adalah.
Selamat, selamat, selamat.
Lah, Pak, saya juga mau, Pak.
Oh, saya juga mau.
Sudah, sudah, sudah.
Untuk Devon, Roman, Bobby, dan Samuel.
Kalian berempat akan saya seleksi lagi besok sepulang sekolah.
Dan salah satu dari kalian yang akan masuk dalam tim inti.
Sekarang kalian boleh bubar.
Gue harus latihan keras nih malam ini.
Berkhasiat. Asalkan kandungan.
Tidak mencapai 3.
Kalau lebih dari itu tidak bisa digugurkan.
Jadi Andika mau temenin kamu ke dokter?
Jangan keras-keras, Mbak.
Terus kamu bilang apa?
Andika nggak boleh sampai ketemu sama dokter.
Kalau sampai dia tahu usia kandungan kamu.
Semua bisa berantakan.
Ya terus aku harus kayak gimana lagi dong, Mbak?
Aku kan juga gak mungkin selamanya ngehindar dari Mas Andika, Mbak.
Besok biar Mbak aja yang temenin kamu.
Jadi kamu punya alasan supaya Andika nggak nemenin kamu, ya?
Ah, kok begitu?
Tak mau tahu aku.
Pokoknya besok kau harus lolos seleksi.
Mau ditaruh di mana muka bapak ini kalau kau tak terpilih?
Gini-gini, Bapak ini dulu mantan atlet.
Walaupun cuma kelas kecamatan.
Malu kali aku.
Oh, sampai dikatain jaipongan sama si cewek kentang kunyit itu.
Duh, Wulan pakai ngatain gue sih.
Dia kan tahu ada bapak di sini.
Ah, urusan lagi.
Man, maaf ya, tadi gue ngata-ngatain lo.
Soalnya gue inget.
Aku ajak kau bicara.
Kok malah senyum-senyum begitu?
Ya pantas aja lah Pak dia begitu.
Mungkin dia mau balas dendam sama aku.
Soalnya dulu itu aku sering ngata ngatain dia, Pak.
Pantaslah sampai berani betul dia ngata-ngatain kau itu.
Tak boleh lah kau ngata-ngatain perempuan, tak baik itu.

Senyum-senyum lagi kau.
Aku ada kelupaan, Pak, ini.
Tadi itu Wulan bawakan ini, Pak.
Nah, aku buka dulu ya.
Ah, tak maulah aku.
Aku masih trauma sama cara dia masak kentang goreng kemarin itu.
Pak, cobain saja lah sedikit.
Kasian temen aku udah capek-capek belajar masak dia.
Ya kalau kau memang mau, kau saja yang makan.
Tapi kalau perutmu sakit, tak tanggung aku.
Enak betul ini, Pak.
Aku jamin perut Bapak tidak akan sakit.
Kau sajalah, tak mau aku.
Eh, iya Pak, bentar.
Pokoknya tak mau tahu aku.
Ntar sore gue ke rumah lo ya. Kita latihan volley bareng.
Fon, bisa gak sih sekali aja lu gak maksa-maksa gue?
Kalau gue bilang gak bisa, berarti gue gak bisa.
Lagian gue udah janji sama orang.
Apa?
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
bukan urusan lo
Kenapa sih? Wulan tuh jutek banget sama gue.
Kalau kayak gini caranya, gimana gue bisa nyingkirin Roman?
Roman. Ibu Kos. Ibu dengar katanya kamu kedatangan tamu ya? Iya Bu, kebetulan Bapak.
Sama mama saya lagi datang ke sini dari kampung. Nah, ini bapak saya kenalin. Beni.
Selamat datang, Pak. Berarti ada Mama, ada Bapak. Jadi kalian bertiga? Iya. Berarti juga biaya listrik.
Naik tiga kali lipat, biaya air dikalikan tiga juga. Jadi saya akan cas 200 ribu per orang.
Cuma seminggu kok, Bu, di sini. Tetep aja, mau satu hari, mau seminggu, mau 10 hari, tetep ada.
Peningkatan biaya. Sama aja kok di tempat kos lain juga kayak gitu.
Percaya kamu tanya deh. Iya. Ya udah, tapi besok ya Bu ya saya bayarnya.